Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menyampaikan pidato politik di Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Dalam pidatonya, Megawati menyebut arah politik PDIP di pemerintahan Prabowo Gibran nanti.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengoreksi penggunaan istilah oposisi dan koalisi.
Selama ini agar tidak salah kaprah dalam sistem ketatanegaraan Indonesia.
Mega juga menjawab soal sikap politik PDIP di pemerintahan Prabowo nanti, bukan koalisi atau oposisi.
Tapi kerjasama atau tidak kerjasama.
Jadi sebetulnya kita ini.
Tidak ada koalisi lalu oposisi.
Jadi memang agak susah sebetulnya.
Karena kalau tidak ikut.
Jadi saya bilang pada mereka bertiga,
Karena kita sistemnya nanti parlementer.
Lalu kalau ada yang bertanya pada saya,